Alhamdulillah kamu ketemu.
Yulia, tolong jaga dia ya.
Aku jemput sekarang. Kamu kasih tahu alamatnya, aku ke sana sekarang.
Iya, ya udah kita ketemu di taman ya.
Ya udah, kita jalan yuk.
Kamu gak bekerja lagi di kantor ini.
Silahkan kemasi barang-barang kamu dan pergi dari sini.
Saya ngerti posisi Bapak.
Meskipun bukan saya yang ambil.
Mungkin memang ini jalan hidup saya, Pak.
Bapak udah kasih kesempatan saya kerja di sini.
Saya pamit dulu, Pak.
Saya mau kemasi barang-barang saya.
Ya Allah, aku belum menemukan anak-anakku dan mengganti uang Jaka.
Sekarang satu-satunya orang yang baik banget sama aku juga udah ngusir aku.
Sekarang aku harus ke mana?
Kamu tuh niat kerja gak sih?
Kamu gak datang?
Saya pasti datang ke sana, Mbak.
Bener ya, jangan seenaknya dong.
Udah pinjem uang, datang lagi kerja.
Ini saya udah dalam perjalanan ke sana ya, Mbak ya.
Kok diem, katanya lapar.
Kan ini makanan juga.
Walaupun sisa atau bukan.
Sebutannya apa? Makanan.
Jadi bisa dimakan.
ayah pedas ya
Pedes ya.
Ayah berangkat kerja dulu ya.
Nggak boleh bandel.
Nggak boleh keluar.
Kalau keluar ingat.
Ya.
Perut aku sakit.
Tadi dikasih makan tapi pedas.
Ya ampun, Bang Jaka.
Anak gak diurusin.
Dikasih aku juga gak boleh.
Maunya apa sih?
Ya udah, kalau gitu tante beliin makanan enak ya buat kamu.
Aku nggak mau makan.
Aku maunya bikin aku sembuh.
Gak tahu, Tante, tapi kata dokter.
Aku gak mau mati.
Sini yuk.
Duduk sini yuk.
Duduk sini ya.

Mau, mau, Tante.
Kapten harus nurutin semua omongan tante.
Tapi ntar ayah marah bagaimana?
Ya gak usah bilang.
Jadi kapten jangan bilang sama ayah kalau kapten mau ketemu sama om polisi.
Terus nanti depan om polisi, Kapten juga jangan bilang soal ayah.
Bagus pengen banget ketemu sama om polisi.
Dari polisi belum ada kabar juga soal kapten.
Aku harus mencari di mana lagi dia?
Ya Yulia, ada apa?
Aku udah nemuin kapten dong.
Alhamdulillah kamu ketemu.
Tolong jaga dia ya.
Aku jemput sekarang.
Kamu kasih tahu alamatnya, aku ke sana sekarang.
Iya, ya udah kita ketemu di taman.
Ya udah, kita jalan yuk.